Umumnya tidak kembali lagi ke negeri asalnya karena sebenarnya mereka itu lebih menderita ya dibandingkan dengan orang-orang lokal. Nah, saya katakan mereka lebih menderita karena apa yang dijanjikan di dalam kontrak kontrak kerja mereka dengan pemerintah Hindia Belanda itu hampir tidak sama ya dengan janji. Jadi semacam ditipu lah ya oleh pemerintah Hindia Belanda. Kawasan pecinan yang dihuni etnis Tionghoa nyaris tersebar hampir di semua sudut kota Pangkal Pinang, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung. Namun, asal muasal etnis Tionghoa di pulau ini bermula dari kampung-kampung tua di sekitarnya. Sejarah mencatat, Kampung Gedong merupakan kampung etnis Tionghoa tertua di Bangka. Kampung ini berada di Desa Lumut, Kecamatan Belinyu, Kabupaten Bangka.
Bangka, sekitar 75 km dari pusat kota Pangkal Pinang. Deretan rumah ini menjadi saksi bisu kisah masa lampau etnis Tionghoa datang ke Pulau Bangka. Dari 6 rumah, 4 di antaranya masih dihuni oleh keturunan pemilik awalnya. Keberadaan rumah-rumah kuno ini menjadikan Kampung Gedong sebagai desa wisata. Sekitar 60 keluarga keturunan Tionghoa menghuni kampung yang telah eksis sejak berabad-abad silam ini. Mereka adalah suku Hakka yang berasal dari Tiongkok. Bahasa Kek sangat kental digunakan oleh warga. Jadi ada dua suku besar ya dari Guangzhou ya. Pertama adalah orang Bangka menyebutnya orang-orang Hakka atau orang-orang Kek. Kemudian orang-orang dari orang-orang suku Hokkien ya, yang disebut dengan orang-orang Hoklo. Jadi ada dua suku besar. Nah, umumnya oleh pribumi mereka disebut dengan Singkek. Singkek itu artinya pekerja tambang dari Tionghoa yang baru datang dan masih terikat kepada kontrak penambangan timah. Kalau mereka sudah bebas, mereka disebut dengan Laukeh. Pulau Bangka merupakan penghasil timah terbesar di Indonesia. Di pulau ini, lokasi

Menjadi salah satu alasan kemunculan etnis Tionghoa di Pulau Bangka. Etnis Tionghoa didatangkan oleh Sultan ya, Sultan Palembang Darussalam pada masa Sultan Muhammad Mansur Jayo Inglago itu sekitar tahun 1709. Nah, mereka didatangkan oleh Sultan dalam konteks menambang timah. Karena pada tahun 1710 Sultan itu mengadakan
Lah buat warga-warga sekitar kan. Jadi ya ibu-ibu yang nganggur, ya kita bisa tarik buat kerja di kita, ya kan. Dari awalnya dulu sih maunya pakai mesin. Cuma kalau pakai mesin mereka mau cari nafkah kan susah. Ya udah kita tarik mereka yang sekitar-sekitar sini lah buat bantu-bantu juga. Sedikitnya ada 18 orang yang menggantungkan hidupnya dengan menjadi
Kricu di tempat ini. Mereka membuat makanan ringan berbahan dasar telur cumi, telur ayam, dan tepung ini secara tradisional. Biasa kerja sini.
Pertama kan kerja sini, jadi betah sinilah. Enak di sini kan, gaji sesuai. Bos baik, bosnya nyesuai sesuai gaji, baik. Jadi kan sini terus saya kerja, betah. Dapat upah berapa? Upahnya kalau hari besar borongan, kalau hari gini harian kan 70 dikasih bos.
Keberagaman suku dan agama di Pulau Bangka.
Juga tak lantas menjadi dinding pembatas hubungan kekerabatan satu dengan yang lain.
Bahkan, etnis Tionghoa di Bangka Belitung memegang prinsip.
Yang berarti Tionghoa ataupun Melayu.
Sama saja, sederajat, dan tak berbeda. Akulturasi tradisi Tionghoa di Indonesia kini menambah keberagaman budaya tanah air. Salah satu budaya Tionghoa yang kini banyak dilakukan oleh etnis non-Tionghoa adalah barongsai. Di Kepulauan Bangka Belitung, barongsai menjadi sebuah